Tim sepak bola nasional Indonesia U23 akan menghadapi Filipina dalam pertandingan ketiga Grup A SEA Games Jumat sore.
Ini menjadi duel krusial bagi skuad Merah Putih karena jika kalah akan gagal melaju ke semifinal.
Meski menang besar atas Timor Leste pada Selasa lalu, posisi Indonesia belum aman.
Dari lima negara di grup A, skuad Garuda Muda masih di posisi 4 dengan koleksi 3 poin dari dua pertandingan.
Hanya juara dan juga runner-up grup yang berhak melaju ke babak empat besar.
Kemenangan di laga selanjutnya menjadi syarat mutlak pasukan Shin Tae-yong jika ingin menjaga asa ke semifinal.
Berdasarkan statistik pertemuan, Indonesia dan Filipina sudah 8 kali di ajang SEA Games.
Indonesia menang 7 kali dan sekali berakhir imbang.
Dari 8 pertemuan sebelumnya, Indonesia juga mengoleksi 20 gol dan hanya kebobolan 4 kali.
Dan berikut perolehan sementara.
Medali SEA Games 2021 per Jumat 13 Mei pukul 10.30 waktu Indonesia Barat.
Dan kita lihat tuan rumah Vietnam masih berada di posisi teratas.
Perolehan medali dengan 10 medali emas, 8 perak, dan juga 10 perunggu.
Sementara Indonesia masih di peringkat ketiga dengan 4 medali emas dan juga 4 perak.